Minta pelan-pelan deh.
Makanya lu jangan kebanyakan makan katuk.
Mau.
Ke mana, Neng?
Tunggu atuh, Neng.
Kalau lo mau dagang bubur, lo mesti nyiapin perabotan, bahan-bahannya.
Belum lagi gerobaknya.
Lah kok malah diem?
Banyak juga modalnya.
Tadi lagi ada gangguan.
Saya anterin lagi ya. Awas ya kalau teleponan lagi. Iya, Neng. Ayo. Berang.
Assalamualaikum, Mi. Iya, Mi. Mi, maaf. Nelponnya nanti lagi aja ya. Ih, bukannya Pipi nggak merhatiin.
Pipi bukannya nyalahin Mimi atuh.
Mimi jangan salah paham.
Masya Allah, Mi.
Gak usah be.
Takut ngerepotin Babe.
Kan yang bikin lu.
Udah sana bikin.
Ntar aja deh, Be, ngetehnya. Ya.
Dari kapan lu punya niat dagang bubur kacang hijau?
Itu dia, Be.
Lu inget kagak waktu kecil lu pernah dagang es mambo?
Biar sama-sama temen-temen lo.
Terus esnya kagak laku, lo mewek kegerungan.
Kok ngebut jalannya?
Rika udah telat, Kakak.
Kalau gitu kita kebut kebutan aja jalannya.
Mau ke depan.
ini belom dari kw sink
aku udah berbera
aku bisa sampai disini
Jual es.
namanya lo pengabaikan
Kita aja sama orang tua di masalah.
amazing ya orang tua
Ndin jalan dulu ya.
Mau ketemu si Ojak.
Oh gitu ya?
Ya susah amat sih.
Minta pelan-pelan be.
Jangan kebanyakan makan katuk.
Terima kasih, Kakak.
Kamu itu ya, Pur.
Udah pren makan pren.
Yang jelas-jelas pren makan pren itu si Amin.
Dia udah nikung lu.
Diem-diem dia suka sama Rika.
Kamu mau mitnah Kang Amin?
Lu kalau dikasih tahu bantah mulu.
Kamu marah, Pur.
Tapi kok bentak?
Kalau kamu marah, maafin saya atuh Pur.
Kalau si Deddy datang, minta tolong buat bikinin bubur kacang hijau, lo bantuin ya.
Bang Deddy pernah ngejodohin abang sama Jamila.
Itu kan masa lalu.
Kata orang masa lalu itu bisa jadi masa kini.
Lu udah lama kenal sama si Ani?
Tapi kenal lama mah sama Dokter Bakti.
Dia tuh pamannya Teh Ani.
Merangkap sebagai menantunya Kang Bahar.
Kang Bahar itu siapa?
Engkau nggak tahu almarhum Kang Bahar?
Kalau Kang Mus?
Kita ke mana dulu?
Kita nyari yang jual gerobak.
Terus nyari dangdang sama perabotannya.
Gue jadi nggak enak sama lo, Jak.
Selagi gue bisa bantu pasti gue bantu.
Enggak, gue merasa nggak enak aja.
Kan gue bilang selagi bisa gue bantu pasti gue bantu.
Lo gak merasa direpotin sama gue?
lagi dikeren avoir kerju
Berapa, Pok?
Tukeran gak?
Biasa aja meren ngomongnya.
Gak usah ngegas.
Jadi gimana, Pok?
Yaudah deh, ntar aja.
Ya udah, makasih, Pok.
Ya nabrak, hati-hati.